Libur Lebaran yang masih berlangsung membuat sejumlah tempat wisata dipenuhi pengunjung.
Salah satunya Trans Snow World, wisata yang menawarkan arena bermain salju dengan suhu 5 sampai 10 derajat.
Celcius. Pengunjung sudah mengantri di loket pengunjung tiket Trans Snow World Bekasi pada
Jumat pagi. Kebanyakan datang berkelompok bersama keluarga atau teman. Menurut pengelola, sejak Idul
Fitri jumlah pengunjung rata-rata di atas 1.000 orang per hari. Sabtu dan Minggu diperkirakan.
Menjadi puncak keramaian Trans Snow World. Jumlah pengunjung pun diperkirakan mencapai 2.500 hingga
Orang per hari. Kalau untuk dari Lebaran pertama sampai kemarin tuh mengalami kenaikan.
Terus ya Pak ya. Jadi dari Lebaran pertama itu kita udah nyampe di 1.000 customer dalam sehari. Dan
Itu semakin naik sampai ke kemarin. Jadi antusiasmenya tetap naik karena.
Mungkin pengunjung udah mulai pengen keluar, pengen main lagi, dan ini liburan Lebaran.
Cukup panjang juga, jadi mereka ingin memanfaatkan waktu yang buat liburan juga, Pak.
Selain di Bekasi, Trans Snow World juga tersedia di Tangerang Selatan, yaitu Trans Snow World Bintaro.
Anda cukup merogoh kocek Rp300.000 per orang dan bisa menikmati keseruan di dalamnya selama
2 jam. Tiket bisa dibeli secara online untuk menghindari antrian panjang di loket. Setelah itu,
Kita dipinjamkan sepatu boot sesuai dengan ukuran kaki agar nyaman saat bermain di dalam arena salju. Jangan lupa.
Membawa jaket serta sarung tangan yang tebal ya. Meskipun Trans Snow World menyediakan arena penjualan.
Jaket dan sarung tangan, serta merchandise lainnya. Oh iya, makasih. Wah, aku dapat kaki-kakian ya. Oke, kalau
Udah bosan berliburan di pantai maupun di kebun binatang, bermain salju bisa menjadi alternatif.
Bagi Anda dan keluarga untuk menikmati libur Lebaran di pekan ini.
Karena tak hanya merasakan sensasi dingin dengan suhu 5 derajat.
Tapi kebahagiaan untuk menikmati liburan di pekan ini sungguh-sungguh merasa berbeda.
Karena saya aja yang baru pertama kali ke sini merasakan sensasi yang menyenangkan.
Banyak wahana yang bisa dinikmati seperti seluncuran hingga mandi salju.
Trans Snow World mencetak kenaikan 200% kunjungan di libur Lebaran ini.
Jika dibandingkan kunjungan di akhir pekan.
Lebaran pertama kita sampai dengan 1.500.
Kemarin kita peaknya sampai 2000.
Kita optimis hari ini bisa sampai 3.000 visitor buat di hari ini.
Jadi kita sesuai dari prokes, kita maksimalnya itu 2.400 dalam satu waktu.
Tapi kita bisa hanya maksimal itu
Kita nggak pernah lebih dari 700 orang dalam satu waktu.
Jadi karena kita dibatasin jam juga, kita ada penunjuk waktunya.
Jadi per 2 jam sekali customer-nya keluar bergantian gitu.
Mulai Jumat 6 Mei hingga sepekan ke depan.
Trans Snow World juga menyediakan tambahan hiburan.
Seperti penampilan penguin dance, hiburan musik akustik, dan penampilan cosplay.
Tak sedikit warga dari daerah memilih liburan di Jakarta loh.
Dan memilih Trans Snow World saat libur Lebaran kali.
Menggantikan hilangnya kesempatan berlibur pada Lebaran 2 tahun sebelumnya akibat pandemi.
Saya bukan dari Jakarta.
Kemarin ke Dufan, tapi rame banget, jadi nggak terlalu menikmati.
Aku ke sini pertama kali ngajak 11 orang keluarga. Pertama kalinya ke sini.
Soalnya kayaknya Jakarta asik kan, semua-semua ada di sini.
Terus habis gitu makanan apa-apa ada. Terus ini tempat-tempat kayak gini banyak kan di sini.
Tapi ya ini, kok ternyata rame banget di sini ya.
Katanya Lebaran sepi ya biasanya?
Di Jakarta katanya sepi. Ini kenapa kok rame banget ya?
Makan-makan rame, tempat-tempat atraksi gini rame banget.
Tak perlu khawatir kelaparan akibat dinginnya salju.
Beragam sajian berkuah hangat seperti bakso dan ramen.
Hingga kopi dan teh bisa dinikmati di dalam arena.
Trans Snow World dan CNN Indonesia merupakan perusahaan di bawah CT Corp.
Tim Liputan CNN Indonesia.